Harga telur ayam di pasar tradisional Pon Kota Blitar, Jawa Timur naik dalam sepekan ini.
Sebelumnya harga telur ayam antara Rp25 hingga Rp27.000 Kamis pagi menjadi Rp30.000.
Per kilogram. Kenaikan harga telur ayam terjadi secara bertahap sejak sepekan lalu. Dalam sehari,
Kenaikan mencapai Rp1.000 hingga Rp2.000 per kilogram. Harga jual 30.000. Naik sekitar 4 hari.
Semingguan ini udah naik terus sampai harga 30.
yang semingguan lalu itu harganya masih dua puluh lima dua puluh enam dua puluh tujuh empat ratus rupiah
26, 27, sekarang wis naik hampir 30. Kalau naik itu perkiraan kenapa ya, Mas?
Mungkin harga pakan yang naik dari pemerintah kan, harga pakan kan gitu. Terus.
Yang kedua harga permintaan pasar yang tinggi biasanya seperti itu.
Di Malang, Jawa Timur, harga telur yang naik pasca Lebaran.
Masih bertahan hingga sekarang.
Di tingkat peternak, harga telur ayam Rp25.000 hingga Rp26.000 per kilogram.
Sebelumnya harga telur ayam saat Lebaran Rp22.000 hingga Rp23.000 per kilogram di tingkat peternak.
Menurut peternak, kenaikan harga telur terjadi karena naiknya harga pakan ayam.
Dan berkurangnya populasi ayam petelur.
Soalnya kan harga pakan masih mahal sekali.
Lagi kan harga jagung masih lumayan.
Menyentuh harga berapa, Mas, sekarang, Mas?
Harga telurnya. Telurnya dari peternak? Dari peternak 25.
Berbeda dengan telur.
Harga beras di pasar tradisional Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Masih terbilang stabil pada Rabu pagi.
Beras dengan kualitas rendah dijual Rp10.500 per kilogram.
Dan beras dengan kualitas sedang Rp11.500 sampai Rp12.500 per kilogram.
Sementara itu beras dengan kualitas super dijual Rp13.500 per kilogram.
Bagaimana Pak setelah Lebaran ini, Pak?
Stabil berarti, nggak ada kenaikan, nggak ada penurunan.
Kalau kecenderungan sekarang ada beras yang lebih murah ada ya Pak?
Yang murah lagi ada ya?
paling murah berapa pak
Pak? Itu 10.
500. Ya. Nah, paling mahalnya berarti? Paling mahal teh 13.500.
Masyarakat berharap harga beras akan turun lagi menjadi Rp11.000 untuk yang berkualitas. Tim
Liputan CNN.
Indonesia.